Saat sedang bekerja di dalam lubang gorong-gorong yang digali tiba-tiba longsor.
Rekan-rekan Tarno sempat melakukan pertolongan.
Namun karena takut terjadi longsor, pertolongan pun dihentikan hingga petugas tiba.
Evakuasi pun dilakukan oleh petugas suku Dinas Pemadam Kebakaran dan Rescue Jakarta Utara sejak pukul 6.30 malam.
Petugas melakukan pengeboran untuk mengeluarkan korban.
Petugas mengalami kesulitan lantaran terdapat banyak material dan lumpur gorong-gorong.
Sebuah eskavator pun digunakan untuk menggali lubang sedalam 4 hingga 5 meter.
Menurut petugas Basarnas yang turut terjun membantu evakuasi korban,
Lamanya proses pengangkatan jenazah disebabkan tiga faktor.
Yaitu kekurangan informasi kejadian, kesulitan untuk menjangkau akses jalan, dan struktur tanah yang mudah longsor.
Kita terima info 21.15, jadi kita segera langsung meluncur ke lokasi.
Kita sudah tiba lokasi dengan dua tim, baik dari Kemayoran maupun Cengkareng kita datangkan.
Kita perlengkapan dengan CSSR, namun kondisi bukan reruntuhannya adalah reruntuhan lumpur.
Lumpur artinya tanah campur air.
Jadi kondisi ini memaksa kita untuk mengevakuasi dengan eskapator.
Tarno dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.